Informasi selanjutnya datang dari Kementerian Agama yang menggelar manasik haji khusus petugas penyelenggara ibadah haji atau PPIH di Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta.
Manasik haji dilakukan selama 2 hari berturut-turut, sementara keberangkatan akan dimulai pada 7 Mei.
Tentu ada beberapa hal yang mungkin tidak bisa dilakukan oleh semua petugas dalam rangka memberikan pelayanan terhadap jamaah haji.
Mungkin ada petugas yang ditempatkan di beberapa.
Tempat seperti di Musdalifah, kemudian di Arafah maupun di Mina, ini mungkin bisa atau bisa jadi nanti salah satu tidak bisa disinggahi.
Mungkin tidak mungkin jamaah atau petugas ini salah satunya tidak ada di Musdalifah ketika dia harus bertugas di Mina dan begitu pula sebaliknya.
Tapi ini tidak kemudian menggugurkan peribadatan yang dilakukan oleh para.
Hingga puncak ibadah wukuf di Arafah, mabit di Musdalifah dan Mina, serta lempar jumroh. Simulasi digelar agar petugas haji memahami potensi persoalan yang dialami jemaah haji dan harus